Ya, cita rasa kuliner yang satu ini bisa jadi andalan saat Anda lapar karena selain praktis dan juga lezat dan mengenyangkan adalah namanya soun dan juga bihun.
Nah, bahan pangan sumber karbohidrat ini meski serupa, tapi keduanya punya banyak perbedaan. Ini dia informasinya untuk Anda.
Apakah Anda penggemar kuliner yang satu ini?
Ya, meski berasal dari bahan yang sederhana, namun dengan racikan yang pas bisa diolah dengan beragam menu yang lezat dalam waktu singkat.
Ya, apa pun pilihannya, soun dan bihun sama-sama sedap disantap.
Aku sih lebih suka soun karena dia teksturnya tuh lebih lembut.
Saya soun sama bihun lebih suka bihun karena dari teksturnya dia agak keset, nggak licin.
Kalau soun itu lebih tebel, terus dia lebih gampang putus gitu.
Soun itu dia terbuat dari kacang hijau, tapi kalau bihun itu dia terbuat dari tepung terigu.
Yang saya tahu untuk soun sama bihun itu bedanya tekstur. Kalau soun itu dimasak agak sedikit licin, lebih licin.
Kalau bihunnya sendiri emang agak tidak licin, dia agak keset gitu.
Serupa tapi tak sama, ya itulah soun.
Dan bihun.
soun dan bihut
Sama memiliki penampilan yang transparan, panjang, dan tipis, namun ada perbedaan antara keduanya.
Soun berbahan dasar tepung pati umbi-umbian atau kacang hijau, bisa juga berasal dari sagu dan juga aren.
Dijual mentah dalam keadaan kering dan kerap dibentuk menyerupai sarang burung.
Bihun kebanyakan berasal dari tepung beras. Namun kini bihun berbahan dasar jagung sudah jamak.

Dijual dalam bentuk kering atau dalam kemasan.

Pengolahan keduanya bisa direbus atau direndam sebentar dalam air panas.
Biasanya tekstur soun lebih kenyal dan permukaannya lebih licin dibanding bihun.
Kalau menurut aku mungkin soun, karena kacang hijaunya itu sih.
Soun. Karena kan pengganti nasi aku karena diet.
Soun. Dibuatnya itu nggak cuma dari kacang hijau doang, karena ada yang dibuat dari pati kentang.

Bihun maupun soun itu merupakan sumber karbohidrat.
Saya jelaskan dulu, komposisi dari bihun itu terbuat dari beras, tepung beras.
Dan soun sendiri terbuat dari pati kacang hijau.
Keduanya merupakan sumber karbohidrat yang baik untuk tubuh kita.
Jadi tidak ada yang lebih baik daripada yang lain.
Kaya akan sumber energi, protein, karbohidrat, dan vitamin.
Soun dan bihun bisa dijadikan pengganti.
Nasi dengan takaran konsumsi yang tidak berlebih sesuai kebutuhan tubuh.
Itu dapat menggantikan nasi putih sehingga bebas saja mau 2-3 kali.
Yang penting di saat Anda mengonsumsi karbohidrat,
Pastikan bahwa aktivitas fisik Anda juga tinggi.
Karena karbohidrat yang tidak digunakan oleh tubuh.
Atau tidak digunakan untuk berolahraga maupun beraktivitas fisik berat.
Hanya akan menumpuk menjadi lemak tubuh apabila dikonsumsi secara berlebihan.
Jadi sudah memutuskan pilih soun atau bihun? Ya, apa pun yang Anda pilih.
Pastikan soun dan bihun diracik sehat dan kaya serat.
Yesi Pasha, Jakarta.